Ada inovasi sepeda motor roda 3 yang tengah jadi perbincangan di media sosial.
Kendaraan menyerupai bemo mini ini ternyata milik seorang ibu rumah tangga asal Jebres, Solo, Jawa Tengah.
Dwi Ari Susanti menyebut tunggangannya Mini Green Carmatic.
Pasalnya, sepeda motor ini berbahan bakar listrik sehingga ramah lingkungan.
Bentuk sepeda motor yang unik dan beratap kerap mencuri perhatian di jalan raya.
Kendaraan roda tiga buatan pabrikan Taiwan tersebut dibeli Ari setahun silam.
Sehari-hari Dwi Ari mengendarai sepeda motor unik ini untuk pergi belanja ke pasar dan mengantar anak ke sekolah.
Faktor keamanan dan kenyamanan menjadi pertimbangan utama Ari.
Selain mudah dikendarai, dengan mengendarai sepeda motor ini ia terlindung dari hujan dan terik matahari.
Keunggulannya saya sebagai ibu rumah tangga biasa.
Apa itu saya untuk biasa ibu-ibu rumah tangga kebutuhannya yaitu belanja ke pasar.
Pasar ini lebih nyaman, tidak ribet.
Dan untuk keamanan di perjalanan tidak memerlukan keseimbangan.
Untuk umumnya yaitu nggak usah pakai SIM, pajak, hemat, ramah lingkungan juga karena itu listrik.
Kalau hujan tidak membutuhkan siap membawa jas hujan.
Kalau panas ya tetap di dalam, nggak terlalu kepanasan.
Sepeda motor ini dibeli Ari seharga 39 juta rupiah.